Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa. Menjadi viral di media sosial lelaki berjuluk, berjuluk ini kata-kata yang memiliki julukan saya ya, Seribu Janda memiliki tim dalam menyalurkan bantuan. Bantuan disalurkan dari sebuah rumah relawan.
Selain dari donasi warga, sekolah relawan ini juga membuat beberapa produk untuk dijual.
Inilah Rul Mustafa atau akrab disapa Bang Irul.
Pria berusia 39 tahun ini sejak satu tahun terakhir menjadi pemburu janda.
Bersama teman-temannya dari sekolah relawan, mereka mencari janda yang membutuhkan dari berbagai daerah untuk dinafkahi.
Syaratnya, janda penerima bantuan harus lansia di atas 56 tahun.
Rul sering kali mendengarkan curahan hati para perempuan yang tak lagi bersuami, selain memberikan bantuan sejumlah kebutuhan pokok. Lambung juga bisa asam
Karena aktivitasnya ini, ia dijuluki lelaki seribu janda.
Menafkahi tak harus menikahi. Inilah kata-kata yang menjadi slogan Rul Mustafa dalam menjalankan aktivitas sosialnya.
Menyantuni janda ini terinspirasi dari sang ibu yang selalu peduli kepada janda di lingkungan rumahnya.
Saya terinspirasi dari almarhum ibu saya.
Dulu ibu saya punya sahabat, teman-teman di dekat sekitar rumahnya itu janda-janda juga yang seusianya beliau.
Tapi teman-temannya ini bisa dibilang kekurangan lah.
Akhirnya ibu saya itu kalau masak setiap hari itu pasti dilebihkan.
Kita anak-anaknya itu bagian kurirnya, jadi ya kamu kasih ke emak ini, kamu kasih ke emak ini.
Sampai ketika ibu saya meninggal, kegiatan ini nggak berlanjut gitu kan.
Saya berpikir, wah kenapa nggak berlanjut ya?
Akhirnya saya mulai berpikir akan saya lanjutin aja.
Tapi saat itu saya nggak beli dalam bentuk makanan jadi.
Saya kasih sembako.
Saya titipkan ke adik saya, terus mereka setiap bulan dikasih sembako.
Berjalannya dengan waktu, dengan aktivitas saya di sekolah relawan.
Saya sering belusukan ke mana-mana, saya ketemu dengan janda-janda yang banyak.
Baik itu sebagai pemulung, pekerja keras, buruh, dan lain-lain.
Nah, yang itu yang akhirnya saya santuni.
Tak hanya memberikan kebutuhan pokok,
Sekolah relawan juga melakukan renovasi rumah milik para janda tua yang dinilai sudah tidak layak huni.
Tidak hanya wilayah Jabodetabek, rumah relawan ini juga telah menjangkau janda-janda di wilayah Semarang, Lampung, Nganjuk, dan Surabaya.
Lewat aksinya ini, Rul Mustafa berharap semakin banyak janda tua yang bisa dibantu.
Hingga kini, sedikitnya sudah 300 janda yang tersebar di beberapa daerah.
Luar biasa ya.
Itu dia. Terharu nih saya mendengar cerita seperti ini.
Jadi masih banyak orang-orang baik di negeri kita ini ya.
Betul, betul, betul. Dan tersentil ya, kita juga belum melakukan ya sejauh itu.
Jadi ini adalah orang yang mencoba untuk menafkahi para janda-janda tanpa harus menikahi.
seperti yang kita kutip ya
Betul, betul. Ya karena ini jadi tagline akhirnya yang melekat pada diri Rul Mustafa.
Tadi motivasinya sudah sedikit digambarkan lewat berita yang tadi.
Tapi bagaimana sebenarnya Bang Irul ini mendapatkan dana ya?
Karena pasti akan banyak sekali. Sekarang kalau 1.000 janda coba dikali satu orang saja berapa?
Nah, langsung saja kita pemirsa ngobrol bareng bersama Bang Rul yang sudah hadir di studio.
Selamat pagi. Selamat pagi, Mas Prabu. Selamat pagi, Mbak Dania. Selamat pagi, Bang.
Saya betul-betul tersentuh nih melihat cerita seperti ini.
Maksudnya melakukan kebaikan seperti itu kan butuh motivasi yang besar.
Tidak mudah begitu ya, mencari jandanya, mengumpulkan dananya begitu.
Bagaimana sih awal mula ini terjadi, Bang Rul?
Ya, awal mulanya seperti yang saya sebutkan tadi, saya terinspirasi dari almarhum ibu saya.
Ibu saya janda juga, beliau menafkahi teman-temannya.
Supaya kami sebagai anaknya juga menafkahinya.
Dalam arti dia setiap masak selalu dilebihkan.
Nah, masakannya itu yang diberikan ke teman-temannya.
Setelah ibu saya meninggal, pekerjaan ini terhenti.
Pada suatu ketika saya akhirnya tersadar kenapa perbuatan baik ini tidak berlanjut.
Akhirnya saya lanjutkan lewat adik saya setiap bulan janda-janda yang teman ibu saya itu saya santuni sembako.
Jadi sekarang sudah berapa janda yang sudah disantuni itu?
perjalanan waktu sampai saat ini hampir tiga ratus
Hampir 300. Kenapa harus janda? Maksudnya kan gini, orang yang kekurangan itu bukan saja hanya janda ya.
Sekali begitu. Kenapa harus ada label atau status jandanya nih, Bang?
Data terakhir di BPS hampir 2,8 jiwa lansia janda yang terlantar.
Nah, ini ada 2,8 jiwa terlantar lansia.
Misinya adalah sebenarnya kalau saya pribadi, ini sebuah penghormatan kepada kaum perempuan.
Ini penghormatan kepada kaum ibu yang di masa rentanya terkadang ditinggalkan anaknya sendiri.
Terkadang ditinggalkan oleh keluarganya sendiri. Masih banyak janda-janda yang tua itu yang sebenarnya perlu kehadiran kita, perlu perlindungan kita.
Selain keperluan kebutuhan pokoknya mereka.
Jadi saya sering menemui ibu-ibu yang tua itu, mereka tidak ingin mengemis.
Mereka ingin kuat.
Mereka ingin kuat, mereka ingin melakukan.
Sebentar Bang Irul, ini ada yang telepon ya.
Ya, halo, dengan siapa ini?
Dengan Ibu Rohati.
Ibu Rohati ini siapanya Bang Irul?
Sepupu atau ini?
Atau jandanya Bang Irul nih.
Gimana Bu Rohati, jandanya Bang Irul?
Jadi dapat cerita ya, Bang Irul.
Jadi Bu Rohati ini salah satu janda.
Yang masuk dalam Seribu Janda itu.
Ibu Rati ini pekerjaannya mutek.
Atau membuang benang gitu ya.
Bu Rohati.
Boleh diceritain sedikit sama kita.
Ketemu sama Bang Rul ini kapan?
Udah lama, Bu, udah hampir setahun lebih.
Hampir setahun lebih.
Terus sampai akhirnya sekarang Bang Rul membantu kehidupan Bu Ati.
Ini gimana ceritanya nih ya, Ibu?
Apa saja yang dilakukan sama Bang Rul untuk ibu?
Sumbangannya udah banyak.
Udah diterima kedua tangan saya.
Dalam keadaan sehat walafiat.
Ibu Ratih kalau ada Bang Rul kayak gini makin sayang dong ya sama Bang Rul ya.
Alhamdulillah, kita bersyukur segalanya.
Jadi intinya sangat-sangat terbantu ya Bu Rohati ya.
Jadi Bu, kalau boleh diceritain dalam bentuk apa aja Bu yang sudah akhirnya diberikan sama sekolah relawan ini juga ya, dan juga Bang Rul?
Alhamdulillah udah banyak sumbangan dari Bapak Khairul.
Apa aja itu, Ibu?
Sembako saya udah diterima banyak.
Karpet ulah dia bikin amal jariah.
Sumbangan bajunya untuk pengajian.
Jadi bukan hanya untuk Ibu Rohatinya sendiri ya?
Ibu, Ibu Rohati, ini ada Bang Rulia di sini sedang mendengarkan Ibu juga nih.
Coba Ibu mau menyampaikan ini nggak pesan-pesan, nasihat begitu untuk Bang Rul yang ada di sini.
Oh, tentu juga dong, Pak.
Oh, apa itu?
Saya mau menyampaikan Pak Khairul ini mudah-mudahan disambung umur yang berkah, ditambah rezeki yang berkah, Amin. Ditambah iman Islamnya yang kuat.
Kalau Bang Rul, ada yang mau diucapin ke
Ya, mudah-mudahan emak sehat.
Mudah-mudahan emak bisa melakukan aktivitas tanpa gangguan.
Jadi jangan sedih-sedih lagi gitu.
Yang penting sehat aja gitu.
Terima kasih ya Ibu ya sudah bergabung bersama kita nih di Good Morning. Tadi ada seluruh pemirsa di Indonesia yang terinspirasi dengan kisah seperti ini.
Terima kasih, Ibu.
Baru kita jeda dulu ya.
Kami akan kembali lagi sesaat lagi pemirsa.
Jangan dulu ke mana-mana, tetap bersama kami. Inilah potret sehari-hari warga kampung Putat Nutut yang dikenal sebagai Kampung Janda di
Janda tinggal bersama anaknya dan berjuang memenuhi kebutuhan hidup.
Rata-rata janda yang tinggal di kampung ini usianya di atas 56 tahun.
Hidup dalam keterbatasan membuat mereka harus memutar otak agar bisa bertahan.
Penghasilan mereka dari berjualan kecil-kecilan hingga buruh cuci hanya berkisar 10 hingga 50 ribu per hari.
Saat program santunan bagi para janda diberikan, seakan menjadi oase di tengah padang pasir.
Sembako, hingga renovasi rumah mereka dapatkan.
Canda tawa menjadi penyejuk hati mereka.
Tidak sedikit para janda yang sengaja menyajikan singkong rebus untuk para relawan.
Bahkan berusaha menjodohkan para relawan dengan anak atau cucunya.
Bapak di jampe mah sehat. Bapak mah sehat deh, nggak kena obat.

Pasti itu janda-janda itu ingin agar putrinya menikah.
Istri senang dong ya melihat bagaimana.
Gimana pendapatnya istri dan juga keluarga melihat Bang Rul dengan kegiatan ini?
Karena mereka sudah paham saya punya aktivitas sosial yang seperti ini.
Jadi seperti hal yang biasa saja sebenarnya.
Jadi mereka.
support saja begitu
Nggak cemburu ya istri ya, punya banyak janda.
Karena jandanya juga janda-janda yang sudah lansia ya.
Karena banyak ini apa yang janda-janda muda yang dicarinya. Betul.
Jangan karena viral justru banyak janda-janda yang akhirnya berusaha menghubungi Bang Irul.
Jadi gimana tuh, Bang?
Ya saya tetap nggak, karena memang SOP-nya adalah janda lansia, yang itu yang akan kita bantu.
Karena memang kita betul-betul ingin membantu. Iya.
Ingin membantu, nggak ada tujuan lain.
Oke, kenapa 1000?

Ribu sebenarnya target.
Target angka target itu mudah-mudahan itu bisa tercapai dan saya biar semakin semangat untuk membantu orang gitu kan.
Kalau ada target kan berarti ada semangat, ada effort yang harus.
Hafal semua nama-nama janda ini yang sudah disantunin ini.
Enggak semua sih.
Namanya karena unik-unik hampir sama.
Tapi Anda langsung datang ke rumah yang bersangkutan begitu?
Bukan cuma sekedar saya datang memberi sembako gitu.
Kadang kalau memang waktunya saya main, main ngapelin lah istilahnya gitu.
Di weekend saya ngobrol, ya ngobrol, mereka ngobrol dengan mereka sambil minum teh.
Biasanya apa yang mereka obrolin?
Bang Rul itu yang paling Bang Rul ingat misalnya.
Ya, mereka bicara tentang bagaimana nanti kalau misalnya mereka meninggal, kalau nggak ada yang ngurusin.
Terus ya bicara tentang hal-hal yang ini aja di apa yang umum gitu ya.
Saya jadi banyak belajar dari mereka.
Saya banyak belajar bersyukur.
Saya banyak belajar.
Menjadi orang yang bijak dari diri mereka.
Karena dengan kehidupan yang mereka seperti ini dan di zaman seperti ini, saya benar-benar melihat, oh iya ya, saya harus bersyukur bisa membantu mereka.
Mereka begitu tough gitu loh ya.
Nah, ini sekarang tadi ya kita melihat komentar dari ibu yang tadi telepon begitu.
Bagaimana mereka merasa feel blessed dengan adanya Bang Rul gitu.
Dan ada ratusan janda lain ini yang merasa terberkati dengan apa yang dilakukan oleh Bang Rul gitu.
Hidup Anda juga semoga berkah ya.
Dan ini alasannya adalah karena seorang ibu.
Ibu dari Bang Rul.
Seberapa berpengaruh dan apa yang dilakukan ibu dalam hidupnya Bang Rul sehingga Anda ingin meneruskan cita-citanya ibu Anda?
Ya, ibu saya bukan orang yang mampu gitu ya.
Tapi dalam setiap kesempatan tuh beliau selalu mengajari kita untuk berbagi.
Walaupun kekurangan berbagi.
Beliau tidak sungkan sungkan untuk menjual barangnya untuk membantu orang.
Dan kalau misalnya sekarang ibu udah almarhum ya.
Satu tahun yang lalu kurang lebih.
Sudah hampir 3 tahun.
Udah hampir 3 tahun. Sakit.
kira kira ibu akan seperti apa melihat dari atas sana dengan apa yang dilakukan oleh bang arul ini
Saya cuma berharap apa yang saya lakukan bisa menggugurkan dosa-dosa beliau.
Jadi ini alasan dibalik semua ini ya.
Pahala yang tidak kunjung berhenti begitu untuk ibu.
Speechless juga kita ya.
Saya ya tentu akan ada banyak hal begitu ya yang bisa kita lakukan, terinspirasi juga dari seorang ibu kan.
Termasuk juga untuk hal ini.
Dan ada tidak satu momen di saat bertemu dengan janda yang sampai saat ini pun masih teringat sama Bang Irul?
Saya pernah suatu saat ditelepon oleh si ibu melalui.
Relawan lokal, dia minta didatangi saya gitu ya.
Didatangi saya karena kangen gitu kan.
Om, saya kangen, pengen ketemu, pengen ngobrol.
Saya yakin kenapa beliau sampai berani nelpon, artinya ada sesuatu yang urgent gitu kan.
Akhirnya saya datangi gitu kan.
Saya datangi, ternyata dia bercerita saat ini sakitnya sudah mulai semakin parah gitu ya.
Cuma dia ingin menyatakan, "Om, tolongin saya."
Ketika nanti saya meninggal, tolong saya diurus. Gitu.
Karena dia sebatang kara.
Dia khawatir kalau jenazahnya nggak ada yang urus. Gitu sih.
Hampir 67-an.
Tapi sekarang masih sehat?
Dan Mas Rul yang mengurus.
Saya dan ya bersama teman-teman relawan dan.
Pak RT dan lain-lain, pengurus masjid kita urus.
Apa yang Mas Rul rasakan saat itu ketika Mas Rul yang sebetulnya kan nobody.
Bukan nggak ada hubungan apa-apa ya?
Tapi kemudian Anda yang mengantarkan ke kubur dan Anda tahu bahwa ada cerita beliau ingin dititipkan oleh Bang Rul begitu.
Saya sedang mengurus ibu saya juga gitu.
Karena sudah keterdekatan kali ya.
Saya merasa sama seperti kehilangan ibu, sama seperti kehilangan orang yang sangat saya sayang. Oh, semua.
Semua terharu ya.
Mungkin akan sangat-sangat bangga saya rasa jika ibu memang masih ada di sini ya, Bang Rul.
Soal bagaimana bisa menyantuni itu semua dan juga kisah-kisahnya.
Ya itu tadi ya, banyak hal bantuan.
Seberapa continuity, Bang, untuk bantuan setiap
Alhamdulillah untuk saat ini kita masih terus istiqomah.
Setiap bulan pasti kita akan memberikan dalam bentuk sembako.
Selain kontrol misalnya jika mereka membutuhkan bantuan dalam bentuk pengobatan atau mereka sakit gitu ya.
Pasti kan perlu pendampingan untuk ke rumah sakit.
Atau mereka butuh pembuatan BPJS atau pembuatan kartu KIS itu kami mendampingi.
Karena saya yakin mereka ini belum mengerti, paham prosedur prosedur tentang itu.
Terakhir mungkin dari Bang Irul, pesan untuk para janda-jandanya Bang Irul ini apa nih?
Saya cuma berharap mereka sehat.
Mereka sehat dan mereka bisa melakukan aktivitas tanpa takut kalau mereka kekurangan akan kebutuhan pokok.
jangan sungguh sungguh untuk menghubungi bang irol gitu ya
Irul gitu ya. Terima kasih, Bang Irul.
Sudah berbagi inspirasi di pagi hari ini.
Bukan kesedihan, tapi ini rasa haru dan juga bangga untuk apa yang dilakukan Bang Irul.
Begitu ya. Saya berharap juga ada jutaan Bang Irul lagi yang tumbuh di Indonesia.
Butuhlah apa namanya kebaikan-kebaikan yang tulus seperti ini ya.
Negara ini butuh lebih banyak orang seperti Bang Irul.
Terima kasih banyak sudah berbuat kebaikan untuk Indonesia ya.
Memang belum banyak yang bisa kita lakukan.
Tapi di Good Morning kami berusaha untuk memberikan solusi kehidupan sehari-hari untuk Anda.
Dalam One Minute Tips yang akan hadir sesaat lagi.
Tetap bersama kami.